Ternyata dia masih bisa mengimbangi jurus guntingku.
Aku harus menggunakan tipu muslihat untuk bisa mengalahkannya.
Tolong ampuni aku, Raden.
Aku menyerah, tolong ampuni aku.
Maka aku akan mengampuni.
Tinggalkanlah hal-hal yang buruk di masa lalu.
Anak ini pasti akan menjadi salah satu pemuda yang akan menghancurkanku.
Ada apa, Paman?
Ilmu kanuragan.
apa hal ini membuat kau bersedih
Menyerangku. Jangan.
Banyak tanya. Aku akan.

Kau pikir bisa mengalahkan aku dengan jurus Raja Musti?
Lepaskan aku, Paman. Lepaskan.
Kita bertemu lagi, Pangeran Tampan.
Ternyata kau masih hidup.
Aku pikir kau telah mati di makam bumi.
Kar.
Kemauanku hanya satu.
Membalaskan dendamku untuk menghabisi nyawamu.

Pemuda itu terus menyerukan nama Allah.
Ternyata dia masih bisa mengimbangi jurus.
Aku harus menggunakan tipu muslihat.
Untuk bisa mengalahkannya.
Tolong ampuni aku, Raden.
Aku menyerah, tolong ampuni aku.
Maka aku akan mengampuni.
Tinggalkanlah hal-hal yang buruk.
Aku berjanji aku akan bertobat, Raden.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Dasar pangeran bodoh.